Ya sedih sih, soalnya saya kan kerjanya juga di.
jadi jalan ini di depan sampas gereja beledru itu situasi juga masih tiga puluh cm lebih kurang
Di depan Satpas.
Lebih kurang, mulai dari Polsek ujung sana, keliling ke arah Tawang juga. Tapi tadi arah Poncol.